Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat mulai memperbaiki rumah rusak.
Pasca bencana tsunami yang menerjang Banten dan Lampung.
Tak ada jalan yang rusak membuat Kementerian PUPR optimistis perbaikan akan cepat.
Rencana membangun kembali rumah rusak akibat tsunami disampaikan Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono.
Saat memantau lokasi bencana di Pandeglang, Banten, Senin pagi.
Sedikitnya 500 rumah rusak berat akibat terjangan tsunami.
Namun Kementerian PUPR masih harus berkoordinasi dengan pemerintah Provinsi Banten dan kabupaten.
Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono menuturkan tak ada kendala berarti untuk infrastruktur jalan.
Sebab jalan tak ada yang rusak.
kementerian pupr basuki hadi mulyono menunturkan tak ada kendala berarti untuk infrastruktur jalan
Sendiri parahnya seperti apa?
Kalau jalan karena bukan gempa.
Jadi nggak ada jembatan yang kena jalan.
Yang ambles nggak ada semua kan.
Tertutup sampah.
Itu yang kita diskusikan. Dari PUPR?
Nggak ada apa nanti itu.